Setelah sebelumnya mendepak Carlton Cole yang gagal bersinar di putaran pertama Liga 1 Indonesia.
Manajemen Persib Bandung bergerak cepat dengan merekrut striker asing asal Chad.
Pemain berusia 29 tahun yang sempat memperkuat klub Liga Super Turki, Konyaspor,
Serta tim elit Israel Hapoel Tel Aviv ini direkrut Persib guna mempertajam lini depan Persib.
Yang tumpul sepanjang putaran pertama Liga 1 Indonesia.
Perekrutan N2Cell tidak terlepas dari minimnya kontribusi Carlton Cole.
Serta Sergio Van Dijk pada putaran pertama.
Setelah resmi menandatangani kontrak.
Pemain yang sempat mencetak 35 caps dan 7 gol untuk timnas Chad tersebut.
Akhirnya dipastikan menjadi satu-satunya striker murni yang dimiliki Persib saat ini.
Kapten timnas ya terakhir juga sekarang.
Masih pemain di Israel ya. Alhamdulillah lah, mudah-mudahan saja.
Ini pilihan bersama lah gitu aja lah, jadi tidak yang menyalahkan.
Ini pilihan bersama dengan manajemen kita.
Manajemen Persib Bandung enggan membocorkan nilai transfer Dua Sel.
Namun dari data yang diperoleh di Transfermarkt.
Harga kontrak Duracell saat ini seharga 10,3 miliar rupiah per musimnya.
Freddy Bangun, Bandung.